Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Video petugas menegur pengendara sepeda motor yang mengawal ambulans menjadi viral di media sosial.
Terkait video ini, Korlantas Polri memastikan tindakan petugas lantas sesuai Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang lalu lintas dan angkutan jalan.
Dalam akun TikTok Senul Visi pada 17 Desember, petugas menegur pengendara sepeda motor besar karena menyalahi aturan Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Menanggapi video viral ini, Direktur Penegakan Hukum Korlantas Polri memastikan tindakan petugas kepada pengendara sepeda motor sesuai kewenangan polisi dalam penegakan hukum.
Pengawalan ambulans hanya boleh dilakukan.
Oleh petugas yang memiliki regulasi dan kemampuan khusus tidak boleh dilakukan oleh warga sipil.
Sementara jika menemui ambulans di tengah kemacetan, masyarakat pengguna jalan diimbau untuk membuka jalan dengan memberi prioritas kepada kendaraan ambulans.
Ambulan itu sesuai dengan Undang-Undang Lalu Lintas Nomor 22 Tahun 2009, salah satu kendaraan yang mendapat prioritas.
Terkait dengan kasus yang viral, ya.
Yang pertama, polisi memang mempunyai kewenangan untuk menegakkan hukum.
Itu yang utama.
Penegakan hukum artinya kalau ada masyarakat ya yang melakukan pelanggaran hukum itu harus ditindak oleh polisi.